Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut kasus COVID-19 di empat daerah mengalami kenaikan.
Yakni DKI Jakarta, Jawa Barat, Banten, dan Bali. Seiring dengan munculnya varian baru BA4 dan BA5.
Menkes meminta masyarakat tidak panik dan tetap waspada karena Indonesia masih dalam kondisi aman.
Bila dilihat dari standar indikator penularan COVID-19 yang ditetapkan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Menurut Menkes, WHO memberi standar kasus konfirmasi level 1.
Yakni 20 kasus per minggu per 100 ribu penduduk, di mana Indonesia masih berada di level 1.
Indikator lainnya adalah reproduction rate yang harus diperhatikan bila di atas 1 dan Indonesia tepat di angka 1.
Budi menegaskan pemerintah terus memonitor.
Perkembangan kasus COVID-19 dan masyarakat diminta tetap disiplin protokol kesehatan dan sesegera divaksin booster.
Kami akan terus memonitor kondisinya, masih relatif baik ya dibandingkan dengan negara lainnya tadi Pak Menko sampaikan.
Karena seluruh indikator transmisinya WHO, WHO tuh kasih standar ya. Untuk kasus konfirmasi level 1 itu adalah
Maksimal 20 kasus per minggu per 100.000 penduduk.
Kondisi Indonesia sekarang masih di 1. Jadi walaupun ada kenaikan, tapi itu masih di level 1.